Apakah luka-luka kami bisa sembuh?
Pasti bisa, Gusti Ratu.
Karena luka-luka itu tidak terlalu berat.
Nyai adalah ahlinya dari para ahli.
Aku yakin Nyai Iroh pasti dengan sangat mudah menyembuhkan wajah kami, Nyai.
Aku benar-benar sudah tidak tahan dipanggil dengan sebutan Ratu Buruk Rupa.
Baiklah, ini semua bisa diobatin dengan satu cara.
Sepertinya ada yang aneh dengan Putri Siliwangi.
Dia seperti kesurupan, adikku.
Kita bisa mencari tahu itu nanti.
Bisakah Nyi Iroh mengobati kami berdua?
Jurus apa yang dipakainya?
Kenapa jurus Brajamustiku seperti tidak bisa menyentuhnya?
Aku harus menggunakan pedang Naga.
Sepertinya kita sudah sampai di wilayah Pajajaran.
Ide yang bagus.
Mencari Kian Santang di lingkungan ini.
Kita lanjutkan pencarian kita.
Ini kesempatan kita untuk menangkap Kian Santang.
kita tidak bisa menangkap kian santang
Kita tidak bisa meremehkan Kian Santang.
Ilmu kanuragannya sangatlah tinggi.
Jangan khawatir, Nyai Ratu.
Kian Santang tidak akan bisa.
Menggunakan ilmu kanuragannya.
Karena dia sedang terluka dalam.
Aku melihatnya sendiri bersama Sekarwangi.
ruangkan kian santang

Kamu baik-baik saja.
Jadi tidak perlu ada yang dikhawatirkan dengan anak.
Kalaupun ilmu kanuragannya pulih.
Itu tidak akan pulih semua.
Baiklah kalau begitu.
Kau sudah terlalu kejam.
Memperlakukan rakyat Pajajaran.
Sudah saatnya kamu hentikan sebuah kegilaan ini.
Tahu apa kau tentang kekuasaan?
Aku melakukan ini semua.
Untuk menjaga kewibawaan Pajajaran.
Kewibawaan kerajaan bisa terjaga.
Dan juga memberikan tempat yang aman.
Bagi rakyat.
Aku
Membuat rakyat sejahtera.
Dan juga memberikan tempat yang aman bagi rakyat Pajajaran.
Kita bertemu kembali, Kian Santang.
Tidak ada lagi keberuntungan yang menyertai.
Ada juga pendekar-pendekar lain.
Yang menginginkan nyawamu, Kian.
Aku tidak perlu mengotori tanganku sendiri.
Biar orang lain yang membunuhku.
Tenaga aku baru cukup untuk menggunakan jurus Suket Kalanjana.
Lawung Seta mampu mematahkan.
Jangan ganggu putraku.
Baguslah kau ingin bergabung.
Aku bisa membalaskan dendamku pada kalian.
Biar aku yang menghadapi dia.
jangan mem devote diri kau ke allah
saya akan melahirkanmu
tidak ada apa apa
jangan lupakan aku
kita masih masih recherche
jangan menemu buku boga
jangan lupa romantic
jika tetap di dalam
stay tetap berdihar
dan tetap di denny
Apakah luka-luka kami?
Bisa sembuh. Pasti.
Bisa, Gusti Ratu, karena luka-luka itu tidak terlalu berat.
Nyai adalah ahlinya dari para ahli.
Aku yakin Nyai Iroh pasti dengan sangat mudah menyembuhkan wajah kami, Nyai.
Betul, Nyai. Aku benar-benar sudah tidak tahan dipanggil dengan sebutan Ratu Buruk Rupa.
Baiklah, ini semua bisa diobatin dengan satu cara.
Gamit si galamit, sangkut digulang-gulang, aya setan nguntit, di situlah penyakit pulang.
Jagat Dewa Batara.
Aku pasti akan kembali seperti sedia kala.
Untukmu, Nyai Iroh.
Kenapa wajahku tidak ada perubahan sama sekali?
Luka di wajah Gusti Ratu teh bukan luka biasa.
Apa bedanya luka di wajahku dengan luka di wajah Raka Amuk Marugol?
Kau hanya mengerjaiku saja.
Dasar kau dukun palsu!
Aku.
dasar kau dukun palsu
Aku
Rai.
Rai, sudahlah. Kamu jangan marah-marah seperti ini. Mohon maaf, Nyai Iroh. Apunten, Gusti Ratu.
Gusti Ratu. Saya mohon izin sebentar untuk membawa Nyi Iroh ke belakang. Punten, Gusti Ratu.
Ya, cepat. Bawa dia dari hadapanku.
Bawa dukun maksui deh.
Kenapa luka-lukaku tidak hilang, Raka?
Tenang, Rai. Sebentar lagi.
Lukamu pasti akan.
Kalau perlu.